Pemerintah Provinsi Bali mulai membuka pelayanan vaksin COVID-19 dosis keempat.
Atau booster kedua bagi kelompok lansia.
Sejak dibuka beberapa fasilitas pelayanan kesehatan.
Fayankes mulai didatangi warga lansia untuk mendaftar.
Seperti di Puskesmas 1 Jalan Sesetan, Denpasar Selatan.
Puluhan warga lansia yang umumnya berdomisili di kawasan Kota Denpasar.
Sejak pagi mulai berdatangan untuk mendapatkan vaksinasi COVID-19.
Pihak puskesmas sendiri membatasi pendaftaran hingga 30 orang per hari.
Selain memprioritaskan warga lansia,
Puskesmas ini juga membuka pendaftaran bagi warga yang ingin mendapatkan vaksin dosis 1, 2, hingga booster 1.
Booster kedua sementara hanya diprioritaskan bagi lansia yang telah mendapatkan booster 1.
Sedikitnya berjarak 6 bulan.
Vaksin yang disediakan berjenis Pfizer, Moderna, atau AstraZeneca.
Nggak ada rasa apa-apa, malah disuntik tuh hampir nggak ada rasa.
Dari kakak, dari kakak tadi ke rumah.
Udah langsung itu. Di tensi aja. Tensi aja udah. Nah, biasa normal.
Kadis Kesehatan Provinsi Bali menyatakan pihaknya menyediakan sekitar 30.000 dosis.
Yang merupakan kiriman terbaru dari pusat serta yang masih dimiliki Dinkes Bali.
Iya, untuk vaksin kita sudah siap.
Kan sebelum kita sudah dapat dari pusat 20.000 dosis ya.
Dan itu sudah kita sebar di kabupaten kota juga.
Dan kita di provinsi masih ada persediaan sekitar 11.000 dosis juga ada.
Jadi siap untuk melaksanakan booster 2 untuk lansia.
Tapi sasaran kita cuma bukan itu aja.
Tetap ada booster 1 untuk lansia juga dan booster 1 untuk yang lain.
Capaian vaksinasi COVID-19 bagi warga lansia di Bali untuk booster 1.
Baru mencapai 57%
Dari total sasaran sekitar 454 ribu orang.
Untuk mengejar capaian vaksinasi COVID-19.
Baik booster 1 dan 2.
Petugas Dinas Kesehatan Kabupaten Kota Sebali.
Akan melakukan upaya jemput bola ke rumah-rumah warga.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, CNN Indonesia, Denpasar, Bali.